Selanjutnya kita akan memberikan informasi mengenai Gomudik 2019.
Tradisi tahunan mudik Lebaran akan tiba.
Nah, agar perjalanan mudik Anda tidak membosankan,
Indrayani Laksmi akan memberikan referensi beberapa tempat wisata.
Bagi Anda para pemudik yang akan pulang kampung menyusuri jalur pantai selatan Jawa.
Dengan mobil pribadi.
Nah, agar perjalanan Anda semakin menyenangkan,
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Anita Mai pamit undur diri. Selamat siang dan sampai jumpa.
Menggunakan 1 juta unit mobil. Menuju Yogyakarta, saya memilih perjalanan dengan mobil pribadi.
Melalui jalur selatan yang cenderung lebih sepi dibandingkan jalur Pantura.
Melewati jalur selatan, setidaknya ada 10 kabupaten.
Yang harus dilewati dari Jakarta menuju Yogyakarta.
Mudik identik dengan kemacetan, perjalanan pun bisa terasa melelahkan.
Salah satu cara untuk melepas rasa lelah dan penat setelah berjam-jam di dalam mobil.
Adalah singgah di obyek wisata.
Selepas Provinsi Jawa Barat, mobil melintas di kabupaten pertama di Jawa Tengah.
Berbatasan langsung dengan Samudra Hindia.
Kabupaten dengan luas 2.142 km persegi ini memiliki banyak lokasi wisata alam bahari.
Saya singgah di Pantai Widara Payung.
Dari ruas jalan utama jalur pantai selatan,
Lokasinya sekitar 12 km arah selatan.
Garis pantai yang panjang dan landai tanpa karang menjadi suguhan Pantai Widara Payung.
Pasir lembut terhampar luas di sepanjang pantai.
Jika ingin menyusuri pantai namun tidak ingin lelah karena berpuasa,
Kita bisa menyewa delman.
Sebelum.
Sampai di kampung halaman.
Saya datang dulu nih berwisata ke salah satu tempat wisata di jalur selatan yang ada di Pulau Jawa.
Ini adalah namanya adalah Pantai Widarapayung di Kabupaten Cilacap.
Di sini kita nggak cuma hanya bisa melihat panorama sambil duduk-duduk atau foto-foto.
Tapi juga kita bisa keliling pantai sambil naik delman.
Jadi nggak hanya cuma ada di Parangtritis aja nih yang ada kudanya.
Sedikitnya 10 delman hilir mudik di Pantai Widarapayung.
Saat pengunjung ramai, khususnya pada libur Lebaran,
Tiap delman dapat mengantar penumpang hingga lebih dari 30 kali putaran pantai.
Masih di jajaran pantai di Kabupaten Cilacap.
Kali ini saya mengunjungi sebuah objek wisata yang mengusung konsep kekinian.
Berada tepat di atas Sungai Seling, tempat wisata Kali Seling ini didominasi jembatan.

Terbuat dari bambu dan menarik untuk spot foto.
Di sini pengunjung bisa menyusuri jembatan atau memancing ikan.
Tepat di salah satu sudut jembatan terdapat miniatur Menara Eiffel sebagai ikon wisata objek wisata Kaliseling.
Menara Eiffelnya orang Cilacap nih, ini namanya adalah Kali Seling.
Terbuat dari bambu-bambu yang dibuat oleh masyarakat Karangbenda.
Dibuat menyerupai Menara Eiffel yang ada di kota Paris.
Tuh lihat tuh bentuknya, agak-agak mirip ya.
Pengunjung bisa naik hingga ke tengah miniatur Menara Eiffel.
Namun dibatasi hanya 10 pengunjung saja sekali naik demi alasan keselamatan.
Dari sini pemandangan Bukit Selok dan ombak Pantai Sodong tampak dari kejauhan.

ingin bersantai sambil menikmati semilir angin di atas perahu juga
Ingin bersantai sambil menikmati semilir angin di atas perahu.

Empat orang ini bisa mengantar kita berkeliling sekitar aliran Sungai Seling.

jadi gak terlalu panas kalo siang siang terik banget karena ini posisinya ada di pinggir pantai laut dataran rendah
Yang terik banget karena ini posisinya ada di pinggir pantai, laut, dataran rendah.

Seluruh wisata di aliran air yang bermuara ke Pantai Sondong ini dikelola oleh masyarakat sekitar.
Dulunya itu air malah, bukan apa istilahnya sungai-sungai, benar-benar air dalam.
Di sini kan sifatnya peresapan, yang tadinya laut langsung, sekarang itu peresapan.
Bisa dibilang saat ini karena pendangkalan akhirnya kami manfaatkan untuk seperti yang bisa Mbak lihat saat ini.
Selepas Cilacap, daerah selanjutnya yang saya lewati di jalur pantai selatan Jawa adalah Kabupaten Banyumas.
Saya singgah di kawasan Jalan Sutoyo.
Setidaknya ada 8 toko yang menjual buah tangan khas Banyumas.
Salah satunya mendoan.
Mendoan akan langsung dimasak jika ada pemesan datang.
Tempe berukuran tipis diberi tepung beras, tepung kanji, dan daun bawang.
Lalu digoreng setengah matang.
Matang agar tekstur tempe tetap lembek.
Ini dia nih, buat Anda yang melewati jalur mudik, khususnya jalur selatan itu pasti akan melewati Kabupaten Banyumas.
Salah satu oleh-oleh ataupun makanan khasnya yang bisa Anda dapatkan di Kabupaten Banyumas, khususnya di daerah Purwokerto, ini nih, tempe mendoan.
Jadi buat Anda yang ingin bawa pulang oleh-oleh ke rumah, di sini di sentra oleh-oleh di Jalan Sutoyo ini juga menjual tempe.
Dengan yang belum matang. Jadi bisa Anda goreng saat Anda sampai di rumah.
Ini saya bawa pulang untuk dimakan nanti pas berbuka puasa.
Selain dimakan di tempat, mendoan juga bisa menjadi oleh-oleh untuk Anda bawa pulang ke kampung halaman. Indrayani Laksmi, Kuncoro, Jawa Tengah.